Densus 88 Polri bergerak cepat melakukan penggeledahan di sejumlah tempat pasca teror bom bunuh diri di Gereja Katedral Makassar dan penyerangan di gedung Mabes Polri.
Salah satu tempat yang digeledah adalah Pondok Pesantren Ibnul Qayyim di Berbah, Sleman, Yogyakarta.
Lalu bagaimana mencegah agar paham radikal tidak disusupi ke dalam kurikulum pondok pesantren?
Dan untuk membahasnya lebih dalam sudah bergabung Robikin M. Has,
Selamat sore, Pak Robikin.
Selamat sore Mbak Rifana.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Robikin, langsung saja pasca serangan teror bom di Makassar dan juga Mabes Polri.
Densus 88 kemudian menggeledah sejumlah tempat, Pak.
Salah satunya adalah pondok pesantren di Sleman.
Kalau menurut NU, menurut PBNU, apakah memang paham radikal mulai disusupi ke dalam pondok pesantren, Pak Robikin?
Ya, pertama harus dijelaskan bahwa berdasarkan data di Kementerian Agama Republik Indonesia,
Jumlah pesantren di Indonesia.
Itu ada 27.800-an. 23-an ribu.
Itu pesantren di bawah naungan Nahdlatul Ulama atau berafiliasi dengan Nahdlatul Ulama.
Nah, pesantren di lingkungan Nahdlatul Ulama pasti tidak ada ajaran radikal.
Apalagi tim dan teror.
Pasti tidak ada.
Ada tiga kata kunci untuk menjelaskannya.
Yang pertama, justru Hadratus Syekh Haji Hasyim Asy'ari lah yang berhasil mengharmoniskan antara hubungan agama dengan negara.
Jargonnya singkat, tapi maknanya mendalam.
Nasionalisme bagian dari.
Itu artinya Anda religius, maka harus nasionalis.
Kalau Anda mengaku religius tapi ternyata tidak mencintai bangsa dan negaranya, maka religiusitas Anda layak dipertanyakan.
Itu Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari, pendiri Nahdlatul Ulama.
Yang kedua, di lingkungan pesantren Nahdlatul Ulama, pendidikan yang berlangsung itu cukup mendalam.
Mulai basic sampai
Sampai expand lah.
Sehingga orang paham betul apa itu fungsi agama.
Termasuk apakah agama Islam ini merupakan ajaran cinta kasih dan kemanusiaan.
Bagi Nahdlatul Ulama, pemandangan kita Islam itu juga agama kasih sayang, agama damai, agama cinta kasih, agama kemanusiaan.
Di lingkungan kita itu adab itu menempati tempat yang tertinggi.
Jadi ilmu saja tidak cukup, harus ada adab.
Nah, karenanya pendidikan aktif di dalam agama, itu ada tiga pilar.
Pertama, akidah atau teologi yang atau etikot.
Yang kedua adalah ritual, syariat lah.
Yang ketiga adalah akhlak moral tasawuf.
Nah, ini diajarkan dengan serius di lingkungan Nahdlatul Ulama.
Termasuk lembaga pendidikan umum di bawah naungan NU.
Sehingga ketika orang berpikir, bertutur kata, tidak hanya mendasarkan pada aman teologi atau ritual.
Tapi sekaligus juga dalamnya meliputi aspek tasawuf.
Pak Robikin, meskipun sebetulnya Densus 88 sah saja melakukan penggeledahan di mana pun begitu ya.
Dan tadi Bapak sudah menjelaskan bahwa kurikulum yang diajarkan di Pondok Pesantren NU itu ada nasionalis dan juga religiusnya.
Tapi ini nyatanya memang banyak sekali kemudian yang digeledah dan kemudian yang disebutkan terindikasi terafiliasi dengan jaringan kelompok tertentu.
Apakah kemudian ini dikhawatirkan akan memberikan stigma buruk pada pondok pesantren?

apakah kemudian ini dikhawatirkan akan memberikan stigma buruk pada pondok pesantren
Beberapa pesantren yang disinyalir terpapar virus radikalisme tidak bisa dipungkiri.
Saya kira Polri ketika mengungkap itu bukan tanpa dasar, bukan tanpa fakta.
Maka saya katakan tadi itu, pesantren 28 ribuan yang di bawah naungan NU tidak ada sama sekali.
Kenapa di lingkungan NU tidak ada?
Karena tiga poin tadi itu.
Nah, poin saya adalah bahwa seharusnya metodologi yang disampaikan di dalam pendidikan agama di lingkungan pesantren itu diadopsi.
Bukan saja oleh pesantren-pesantren lain dan lembaga pendidikan lain, tapi juga lebih-lebih pendidikan umum di bawah naungan pemerintah.
Karena radikalisme itu juga banyak tumbuh di lingkungan pendidikan umum.
Di beberapa pesantren kita sebut saja.
Oknum pesantren tidak begitu.
Poinnya apa Mbak Rifana?
Karena mereka masih belum menerima nasionalisme sebagai bagian dari ajaran agama.
Nasionalisme itu dianggap sistem kafir.
Sehingga karena nasionalisme merupakan sistem kafir, negara yang menerapkan sistem nasionalisme itu disebut sebagai Darul Kufar.
Nah, ini cara pandang yang keliru.
Karena dalam pandangan Islam, mendirikan negara Islam dengan sistem khilafah ya, itu tidak wajib.
Bukan satu keharusan. Yang harus adalah setiap umat Islam harus jalankan syariat Islam, rukun iman, rukun Islam.
Kalau suatu negara lalu melarang warga negaranya yang Islam misalnya sholat, zakat, puasa, haji, dan seterusnya.
Maka boleh dilawan.
Tapi kalau suatu negara itu tidak melakukan itu, maka nggak boleh dimusuhi.
Ya, Pak Robikin, kalau tadi Anda menjamin bahwa di pesantren-pesantren NU itu tidak ada kemudian ajaran-ajaran yang menyimpang.
Dan tadi Anda juga menyebutkan bahwa kalaupun ada pondok pesantren yang kemudian disinyalir terafiliasi itu adalah oknum yang memang terpapar di situ.
Lalu bagaimana Pak menghindarkan agar oknum-oknum tersebut kemudian tidak menyusup?
Ke dalam pondok pesantren dan menyebarkan paham-paham radikal dan juga terorisme.
Itu yang sulit Pak Robikin sebetulnya yang harus diwaspadai oleh pemerintah begitu Pak.
Iya, pertama-tama yang harus diberesi adalah cara pandang agamanya.
Pertama, bahwa setiap agama diturunkan dari langit ke bumi ini adalah dalam rangka untuk memperbaiki karakter pribadi masing-masing orang.
Yang secara kolektif sebagai bangsa dan negara.
Supaya terbangun peradaban yang maju, yang luhur.
Nah, itu harus dipastikan.
Jadi orang tidak boleh mengatakan bahwa yang penting saya berhubungan baik dengan Tuhan.
Ukuran orang berhubungan baik, bisa jamin hubungannya itu baik dengan Tuhan.
Dia harus menyayangi semua makhluk yang lain di bumi.
Tapi kalau orang mengklaim dirinya sudah merasa baik.

Tapi ternyata melakukan tindak kekerasan, melakukan aksi teror, apalagi melakukan pemboman misalnya.
Pasti itu ada yang tidak benar dalam pemahaman agamanya.
Ini yang harus diluruskan.
Ini yang harus diperbaiki.
Lalu bagaimana kemudian meluruskan orang-orang yang belok ini, kemudian yang mereka ini masuk mencoba untuk menyusupi itu ke dalam pondok pesantren?
Itu yang sulit, Pak.
Karena itu menjadi langkah yang kemudian diakui oleh BNPT.
Tidak bisa terdeteksi begitu, Pak.
Apakah harus ada pengawasan khusus terhadap kemudian para pengelola pondok pesantren yang tadi di luar mungkin NU dan juga Muhammadiyah begitu, Pak?
Ya, kalau dilihat dari jumlah oknum yang terpapar.
Saya kira lebih banyak di luar pesantren.
Perlu diketahui bahwa dari total 28 ribu pesantren tadi itu.
Jumlah santrinya turunnya itu kurang lebih hanya 18-an juta.
Bandingkan dengan lembaga pendidikan umum.
Di lembaga pendidikan itu sekolah tingkat menengah, sekolah tingkat atas, termasuk perguruan tinggi.
Tingkat keterpaparannya jauh lebih dahsyat.
Tetapi tanpa bermaksud untuk membela lingkungan pesantren, memang itu juga harus tetap diwaspadai.
Kalau pesantren itu eksklusif.
Tidak mau hormat bendera.
Tidak mau menyanyikan lagu Indonesia Raya.
Dan alasan tidak mau itu karena itu dianggapnya kafir.
Dianggapnya sesat, haram.
Maka harus diwaspadai.
Itu mengindikasikan bahwa ada cara berpikir yang tidak benar.
Dibutuhkan sebetulnya narasi-narasi kontra radikal begitu yang dimasukkan ke dalam kurikulum di pondok pesantren.
Apakah kemudian NU yang memiliki banyak sekali pondok pesantren sudah menerapkan narasi-narasi kontraradikal itu, Pak, dalam kurikulum yang diajarkan kepada para siswanya, Pak, para santrinya?
Nahdlatul Ulama bukan hanya menyampaikan ini setelah kemerdekaan.
Bahkan ketika sebelum kemerdekaan.
Yakni ketika Indonesia masih dalam penjajahan Belanda.
Pada Muktamar ke-11 tahun 1936 di Banjarmasin.
Nahdlatul Ulama sudah membicarakan soal status kawasan Nusantara ini.
Atas. Sama ulama Nahdlatul Ulama menyebutnya.
Bukan Darul Kufar, bukan negara kafir.
Meskipun Nahdlatul Ulama katakan jihad untuk melawan penjajah.
Tapi tidak menetapkan status negara ini sebagai negara kafir.
Yang pemerintahnya, aparatus negaranya layak dibunuh, boleh dialirkan darahnya.
Nahdlatul Ulama menetapkan Nusantara sebagai Darussalam, kawasan damai.
Karena meskipun di bawah penjajahan Belanda.
Dan penjajah Belanda itu notabene beragama Kristen.
Umat Islam masih boleh menjalankan ibadah.
Nah, kalau di dalam satu negara.
Di mana pemerintahnya sudah memperbolehkan bahkan memfasilitasi umat Islam untuk melakukan peribadatan.
Menjalankan syariat agamanya.
Nah, kok kemudian disebut negara kafir itu cara berpikirnya bagaimana?
Kenapa, Mbak, saya perlu tekankan itu?
Karena ada konsekuensi serius.
Begitu ada penetapan Nusantara Indonesia ini yang sudah merdeka.
Yang juga sudah mewajibkan warga negaranya menganut agama dan kepercayaan itu.
Disebut negara kafir.
Maka konsekuensinya mereka boleh memerangi.
Termasuk dengan bom.
Konsekuensi berikutnya adalah menetapkan Indonesia itu sebagai Darul Harb.
Hukum perang yang dipakai.
Muslihat, fitnah, hoax, dan seterusnya.
Untuk mencapai tujuannya.
Nah, ini yang harus perkuat.
Di seluruh lapisan masyarakat.
Lebih khusus lagi dunia pendidikan.
Mulai dari pendidikan dasar.
Sampai pendidikan tinggi.
Jadi pendidikan agama jangan hanya melulu mengajarkan akidah.
Mengajarkan syariah ritual.
Tapi juga penanaman nilai-nilai nasionalisme.
Ada dasar prinsip hubbul watan minal iman.
Yang kedua, pendidikan agama juga harus memasukkan pendidikan moral dalam lingkup pendidikan agama.
Pendidikan moral kita ini masih berada di luar rumpun pendidikan agama.
Nah, kalau itu yang terjadi.
Maka akhlak dianggap bukan merupakan kewajiban agama.
Nabi Muhammad itu diutus oleh Allah.
Oleh Tuhan Yang Maha Esa.
Menyempurnakan akhlak manusia.
Agar harmoni dengan manusia yang lain.
Membedakan ras, suku, agama.
Maupun latar belakang yang lain.
Nah, kalau ini ditanamkan.
Diinternalize dengan baik.
Di seluruh lembaga pendidikan.
Di swasta pesantren non pesantren.
Saya kira radikalisme.
Akan kurang secara signifikan.
Semoga ajaran-ajaran beragama.
Yang benar seperti yang tadi sudah disampaikan.
Oleh Pak Robikin ini bisa diterapkan.
Di dalam semua lapisan pendidikan.
Baik pendidikan umum dan juga pendidikan pondok pesantren.
Dan juga narasi-narasi kontraradikalisme.
Juga terus disuarakan.
Dan kehidupan nasionalisme.
Dan juga kemudian religiusitas.
Itu bisa berjalan beriringan begitu ya Pak ya.
Terima kasih sekali Pak Robikin M. Has.
Ketua PBNU atas wejangannya.
Dan waktunya kepada CNN Indonesia Newsroom sore hari ini.